Sekarang ikutlah dengan saya, Nyai.
Minggir kamu. Jaga mulut kamu!
Jangan bunuh keluarga saya, Nyai. Perempuan sombong.
Sekarang kamu baru minta ampun, ha?
Kalau kamu nggak mau mati.
Kamu ambil harta kamu yang ada dalam peti di dalam sana.
Kamu yang selalu menghina orang.
Mulut kamu yang selalu menghina aku.
Aku akan bikin kamu gagu seumur hidup kamu.
Ngerti nggak kamu? Hah?
Tolong ampuni keluarga saya.
Lepas.
Kasih dia, Bu.
Kalian lihat aku sekarang kan?
Ini harta buat kalian.
Aku mau ke Keraton Demak, ngalap berkah.
Ngalap berkah apa toh, Kang?
Ngalap berkah dari penjamasan.
Dua keris pusaka keraton.
Keris Kiai Pasopati dan keris Kiai Sangkelat yang biasa dijamas oleh Kanjeng Sunan Kalijogo. Besok kamu ikut gak ke keraton?
Iya Kang, aku ikut. Kalau ada acara Kanjeng Sunan Kalijogo, aku ikut.
Upacara penjamasan pusaka keris Kiai Sengkelat dan Kiai Pasopati akan dilakukan oleh Kanjeng Sunan Muria.
Nyuwun sewu, Ndoro, biasanya yang melakukan penjamasan Kanjeng Sunan Kalijogo.
Kanjeng Sunan Kalijogo sedang berhalangan hadir. Maka putra beliaulah, yaitu Kanjeng Sunan Muria yang mewakili.
Monggo Sunan, silakan dimulai.
Aku Nyai Berintik.
Kalian berdua bukan tandingan.
Ini penghinaan terhadap wibawa keraton.
Masa seorang perempuan bisa memperdaya kita?
Maaf, Kanjeng. Saya akan cari jalan keluarnya.
Bagaimana caranya, Sunan?
Romo sudah tahu kalau kedua keris itu dicuri oleh Nyai Brintik.
Supaya Kanjeng Senopati dan seluruh penduduk Demak.
Romo akan mengambil kembali dari Nyai Brintik dan mengembalikannya ke keraton.
Panembahan Senopati juga mengundang Kanjeng Romo dan Nyi Brintik ke keraton.
Sampaikan salam hormat Romo pada Panembahan Senopati.
Sini gue.
Sangat mudah mendapatkan dua keris pusaka keraton.
Dan dengan dua keris pusaka keraton ini, aku akan membunuh Sunan Kalijogo.
Berintik, kembalikan dua pusaka itu.
Silakan ambil kalau kalian berani.
Rupanya kalian tidak pantang menyerah.
Daripada kami pulang dengan kegagalan, lebih baik kami mati.
Baik, kalau gitu kalian akan mati demi panembahan kalian.
Matur sembah nuwun, Kanjeng Sunan Kalijogo.
Jadi kamu yang bernama Sunan Kalijogo.
Iya. Sebaiknya panjenengan mengembalikan barang pusaka yang bukan milik panjenengan.
Terimalah kembali pusaka ini.
Bawa ke Panembahan Senopati.
Sendiko, Kanjeng Sunan.
Maaf, Kanjeng Sunan.
Izinkan kami membawa Nyi Brintik untuk diadili di keraton, Kanjeng Sunan.
Biarkan itu menjadi urusan saya.
Sampaikan salam saya pada Panembahan Senopati.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Berhentilah melakukan kejahatan.
Azab di neraka pada saat panjenengan mati.
Rasa sakit.
Melebihi rasa sakit yang panjenengan derita saat ini.
Jika Allah masih memberikan panjenengan kehidupan,
Apakah panjenengan mau bertobat?
Iya, aku akan bertobat.
Sekarang ikutlah dengan saya, Nyai.
Jagalah jarak Nyai 3 langkah dari saya.
Kalau aku mengikuti Sunan Kalijogo.
Apalagi menjadi muridnya.
Berarti aku mengingkari sumpahku pada Nini Angkoro.
Aku harus membuktikan sumpahku dengan membunuh Sunan Kalijogo.
Saya tahu apa yang sedang berkecamuk di hati panjenengan.
Ternyata hati panjenengan masih kalut, kusut, dan semerawut seperti rambut berintik panjenengan.
Kalau panjenengan mau menyerang saya dari belakang, monggo.
Dia tahu isi hatiku.
Aku serang saja dia dari belakang.
ampun keluarkan aku dari sini
Ternyata syahadat panjenengan hanya setengah hati.
Panjenengan tidak ingin benar-benar bertobat dan menjadi hamba Allah.
Aku berjanji aku akan tobat.
Sumpah demi Allah.
Saya tidak ingin memaksa panjenengan untuk ikut dengan ajaran saya.
Karena Islam tidak pernah memaksa siapa pun untuk menganutnya.
Dari kecil aku selalu menderita.
Aku selalu dihina.
Aku selalu dianiaya.
Dan bahkan terakhir aku hampir ternodai tak berdaya, Sunan.
Selama itu aku menerima.
Aku mencoba untuk bersabar.
Tapi pada sampai akhirnya.
Ki Kasun membakar gubukku.
Dan bahkan dia hampir.